Tim Kesehatan Angkatan Laut beserta petugas Desa Petir, Kecamatan Dramaga, Kabupaten Bogor, Senin pagi.
Menyuntikkan vaksin COVID-19 kepada sejumlah petani di perkebunan mereka.
Tim kesehatan juga harus mendirikan tenda di depan rumah tokoh masyarakat setempat.
Takut disuntik menjadi alasan beberapa petani enggan divaksin.
Namun petugas akhirnya mendatangi kawasan perkebunan.
Demi bisa menyuntikkan vaksin kepada para petani ini.
Pak, kenapa baru divaksin nih?
Nah, sibuk waktu.
Sibuk. Sering di sawah ya?
Jadi akhirnya didatangin gini.
Untuk kegiatan vaksin sendiri, kita turun langsung ke lapangan.
Karena di Kabupaten Bogor ini banyak petani yang beralasan tidak mau divaksin.
Karena masih di ladang seperti itu.
Sedikitnya 500 orang yang berasal dari kelompok tani hutan Palembang Banyuasin.
Mengikuti vaksinasi COVID-19 di kantor unit.
Pelaksana Teknis Dinas UPTD.
Kelompok Pengelolaan Hutan Wilayah 3 Palembang Banyuasin pada Senin siang.
Usai divaksin, para petani mendapatkan bibit pohon untuk ditanam sebagai gerakan penghijauan.
Satu persatu peserta yang hadir diberi vaksin Sinovac.
Kelompok tani hutan yang mendapat vaksinasi COVID-19 ini.
Masih tinggal di wilayah sejuk dan segar di kawasan hutan.
Namun mereka sehari-hari juga masih berinteraksi dengan masyarakat lainnya.
Seperti ketika ke pasar ataupun tempat publik lainnya.
Ya, supaya kita terhindar dari gejala-gejala kayak COVID.
Saat ini pemerintah Provinsi Sumatera Selatan terus mengencarkan vaksinasi COVID-19.
Yang baru mencapai 35%.
Tim Liputan CNN Indonesia.